Presiden Joko Widodo menyampaikan bela sungkawa atas wafatnya Presiden Vietnam Tran Dai Quang Jumat kemarin.
Presiden Jokowi menyatakan Presiden Quang terlihat tidak sehat saat kunjungan kerjanya ke Vietnam 11 September lalu.
Kemarin secara khusus saya sudah menyampaikan.
Turut berbelasungkawa, berduka cita atas meninggalnya Presiden Quang, Presiden Vietnam.
Yang sampai baru beberapa hari yang lalu menerima saya dan delegasi Indonesia dengan penuh keramahan.
Kita juga hampir setengah hari bilateral dengan beliau.
Tapi memang saat itu saya sudah melihat bahwa beliau memang kondisinya memang.
Presiden Vietnam Tran Dai Quang meninggal dunia di usia 61 tahun pada Jumat 21 September.
Presiden Quang meninggal dunia di rumah sakit militer di Hanoi akibat sakit yang ia derita selama beberapa bulan terakhir.
Sebelum menjadi presiden pada April 2016, Quang menjabat sebagai Menteri Keamanan Publik Vietnam.
Memimpin sebuah organisasi dengan kewenangan luas dan bertanggung jawab.
Mengumpulkan data intelijen, dan menggagalkan ancaman domestik dan asing.
Berita mengenai kondisi kesehatan Kuang telah beredar di media sosial selama beberapa bulan terakhir.
Ketika menerima kunjungan Presiden Jokowi pada 11 September.
Kuang terlihat kurang sehat dan agak sulit berjalan.